Petugas pemerintah Provinsi DKI Jakarta mulai mengangkut dan membersihkan puing-puing bekas permukiman di daerah Pasar Ikan Akuarium Jakarta Utara.
Proses pembersihan dilakukan menggunakan puluhan alat berat.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia, Lady Malino.
Setelah penggusuran dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta terhadap daerah Pasar Ikan Akuarium,
Saat ini tengah dilakukan pembersihan puing-puing dari pembongkaran kemarin yang digunakan ada beberapa alat berat.
Ada sekitar lebih dari 10 eskavator untuk mengangkut puing-puing dari pembongkaran kemarin.
Dan tidak hanya warga daerah pasar ikan akuarium saja yang saat ini tengah mencari besi-besi bekas dari puing-puing rumah mereka.
Tapi juga warga dari luar pasar ikan.
Dan pemerintah Provinsi DKI Jakarta setiap harinya menyediakan 20 truk pengangkut untuk mengangkut puing-puing yang ada di daerah Pasar Ikan Akuarium.
jika anda lihat di sebelah sini
Sebelah kiri tengah dilakukan pembersihan puing-puing.
Di sebelah kanan saya ini adalah warga yang belum direlokasi atau tidak mendapatkan jatah relokasi.
Saat ini mereka menempati ada lebih dari 20 perahu yang mereka gunakan saat ini sebagai tempat tinggal sementara mereka.
Sementara dari catatan posko 3 pilar.
Sudah lebih dari 300 kepala keluarga yang sudah direlokasi ke rumah susun, rumah susun.
Yang sudah disediakan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.